Informasi selanjutnya, Saudara, berkat didikan orang tua, seorang siswi kelas 4 SD di Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur, berhasil meraih prestasi hingga tingkat internasional di bidang matematika.
Beginilah aktivitas Sonia Molina, siswi kelas 4 Sekolah Dasar Lentera Harapan, Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur, usai mengikuti pelajaran di sekolah.
Selain belajar, ia membantu ibunya menjaga warung yang berlokasi di Kelurahan Nunleu, Kecamatan Kota Raja.
Berkat didikan orang tua di rumah, Sonia terus belajar serta mengikuti les hingga berhasil meraih prestasi yang membanggakan.
Selain menjuarai perlombaan di tingkat regional dan nasional, Sonia berhasil meraih juara 2 dalam Olimpiade Matematika tingkat internasional yang diikuti 10.000 peserta dari seluruh dunia.
Pendampingan agar Sonia bisa meraih cita-cita yang diinginkan. Sebagai orang tua, mereka tergolong tak berpendidikan.
Depan serta membanggakan pihak keluarga. Kalix Taus, Kompas TV, Kupang, Nusa Tenggara Timur.